Kedatangan para perajin batik dari Jawa Tengah seperti Pekalongan dan Semarang pada zaman kolonial Belanda.
Membawa pengaruh terhadap industri tekstil di wilayah Jakarta, yang ketika itu bernama Batavia.
Motif batik Betawi dipengaruhi lingkungan dan adat Betawi.
Pada awalnya, batik Betawi hanya memiliki 8 jenis motif.
Menurut desainer batik Betawi Lili Maria Sari, beberapa di antaranya adalah motif ondel-ondel,
Yang memiliki makna keselamatan diri, dan tumpal Betawi yang bermakna keselarasan antara manusia, semesta, dan Tuhan.
Saat ini, motif batik sudah berkembang menjadi lebih dari 70 motif.
Lili Mariasari yang juga membina sejumlah perajin batik di Jakarta Timur mengatakan,
Salah satu ciri batik Betawi adalah memiliki corak dan warna yang mencolok.
Seperti merah, kuning, dan biru.
Batik Betawi itu memiliki ciri khas apa aja yang ada di kota Jakarta.
Seperti dari makanan tempo dulu atau yang sampai sekarang masih dilestarikan adalah kerak telur.
Itu bisa dijadikan salah satu motif yang unik pada kain.
Sekitar 40 ibu rumah tangga belajar membatik di tempat ini.
Kebanyakan belum pernah membatik sama sekali.
Selama 3 bulan, mereka belajar membatik hingga mahir. Ini kalau yang
Salah satunya Lilis, ibu rumah tangga dengan 3 anak.
Bu Lili sebagai pengrajin batik nih udah berapa lama Bu ngebatik?
Hampir 3 tahun kita belajar membatik, mulai dari tahun 2019.
Sebagai pengrajin batik, Bu, apa sih hal yang paling susah gitu?
Untuk saat ini sih kebetulan kita bisa melaluinya ya, bisa mengerjakannya.
Sebenarnya kalau ada kemauan tidak ada yang susah.
Untuk susah itu cuma hanya setelah jadi batik, cara marketingnya aja yang susah.
Oke, nah ngomong-ngomongin batik ondel-ondel nih, salah satu batik ondel-ondel yang udah jadi ya Bu Lili.
Berikut nih, seperti ini contohnya kan.
Para perajin juga mengolah kain sisa pembuatan batik seperti kain perca.
Untuk didaur ulang menjadi barang-barang yang dapat dimanfaatkan seperti tas, sepatu, dan masker kain.